Pohang merupakan nama asli.
Wilayah Kungcin yang kini menjadi
Salah satu destinasi wisata drakor di Korea Selatan.
Termasuk mungkin yang berikut ini.
Niat banget nyamperin ke Pohang.
Kira-kira ketemu Hong Panchang nggak ya kira-kira ya?
Febriana Samosir, mahasiswi Indonesia.
Berada di Ulsan, Korea Selatan.
Yang sempat datang ke lokasi syuting.
Sebenarnya ya, karena cuma bisa ngelihat dari
Instagram kamu aja. Apa yang kemudian
Kemarin itu membawa kamu ke sana?
Kapan sih kemarin ke Gongjinnya itu?
Ke Gwangjin itu.
Libur Chuseok sebenarnya.
Akhir September kemarin kalau nggak salah.
Oke, apa yang membawa kamu?
Datang ke Pohang apa
yang membuat kamu emang
Emang sebesar itu atau cuma penasaran aja?
Sebenarnya karena aku ngefans banget sama si Min A sih.
Dari dulu banget.
Dan kebetulan posisi dia syutingnya itu deket sama Ulsan.
Kalau dari Ulsan berapa lama?
Kalau dari Ulsan itu sekitar 1 jam 20 menit.
Kalau misalnya pakai bus.
Oke, kalau dari Seoul.
kalau dari seoul itu empat sampai lima jam ya
kalau dari seoul itu empat sampai lima jam ya

kalau dari seoul itu empat sampai lima jam ya

Daerahnya ini kan sebenarnya bukan Gongjin.
Jadi Gongjin itu adalah hanya nama ya?
Karena aslinya adalah Pohang ya.
Boleh digambarkan apa sih Pohang itu kayak apa?
Pohang itu sebenarnya terkenal sama pantainya ya.
Sama juga salah satu perusahaan steelnya.
Sebenarnya Gongjinnya itu adalah.
Market yang lamanya gitu.
jadi kalau kalian kalau pemirsa kalian yang punya marketnya itu
jadi kalau kalian kalau pemirsa kalian yang punya marketnya itu
Itu sebenarnya kan ada beberapa.
Sense yang di mana mereka ngambilnya di pasar.
Nah, itu tuh sebenarnya namanya dulunya Gongjin.
Nah, kalau kita lihat kan.
Wilayah yang ada di syuting ini.
Si Kongcin ini ya.
Dari mulai rumah-rumahnya.
Kemudian juga pasar.
Artinya kehidupan sosial masyarakat itu kan.
Hangat sekali, warm banget.
Yang pas kamu datang ke sana.
Apakah mereka memang kehidupan sosialnya, interaksi sosialnya memang

Pas datang ke sana mereka emang welcome banget.
Dan rata-rata di penduduknya itu adalah.
Atau yang udah mungkin pensiun.
Jadi mereka benar-benar welcome banget sama wisatawan yang datang ke sana.
Tapi waktu pertama aku datang nih.
Itu sebenarnya nggak sebanyak sekarang.
Karena pohon itu sebenarnya.
Sampai semua orang Korea bawa anak.
Sampai juga bawa neneknya buat datang ke Pohang dari Seoul.
yang pernah aku apa namanya wawancarai sih

Sebenarnya kayak tanya-tanya.
Dan memang mereka tuh datang dari Seoul sengaja.
Jadi memang di Korea tuh vibesnya memang.
Padahal sebenarnya mereka sudah harusnya tahu ya.
Wilayah di Pohang ini kan.
Cuma karena ada drakor ini.
Langsung semuanya pergi ke sana gitu?
Ramai banget pokoknya.
Aslinya apakah ini tempat wisata?
Beberapa mungkin iya.
Kayak misalnya kalau kita lihat itu ada.
Di mana perahunya Dusik.
Itu namanya itu adalah Subang Memorial Park.
Memang itu sebenarnya tempat wisata gitu.
Cuman sisanya itu sebenarnya enggak.
Itu adalah rumah penduduk.
Jadi memang banyak rumah penduduk yang ditinggal di sana ya.
Makanya kamu juga di Instagramnya Febriana kan. Benar.
Sempat foto dengan pemilik asli.
Dari rumah Hongdushik, benar ya?
Karena itu waktu itu aku datangnya pagi-pagi.
Dan nggak ada orang sama sekali.
Dan Halmuninya datang bolak-balik ngeliatin aku.
Ya udah, akhirnya dia bilang kayak foto-foto, ya udah.
Aku bilang, "Mau ngambil foto?" Ya udah, akhirnya dia mau.
Oh oke, berarti artinya tempat syuting ini.
Mulai dari rumahnya Hong Pancang.
Kemudian rumahnya Yoon Hae Jin.
Itu memang rumahnya Harmoni ya.
Itu memang terbuka untuk orang-orang.
Ya, turis wisatawan untuk datang foto di sana.
Masuk lihat-lihat gitu?
Tapi kalau misalnya buat masuk,
Sekarang udah dibatasin sih, karena.
Karena semakin banyak wisatawan.
Jadi mereka batasin buat datang ke dalamnya.
Tapi kalau di luarnya masih boleh foto.
Feb, boleh dong jelasin ke kita.
Kamu tuh ke mana aja?
Terus apakah lokasinya.
Kan kalau kita nonton di drakornya itu kan kelihatannya semua.
Tempatnya tuh deketan ya.
Rumah Hyejin, rumah Hong Dusik, rumah Halmoni itu satu daerah.
Mayor Square-nya itu satu daerah.
Tapi kalau misalnya pasar, kafe, terus restoran.
Itu juga satu daerah lagi, tapi.
Dari selatan ke utara gitu.
Kalau misalnya si kafenya itu di daerah Bukbu.
Tapi kalau misalnya rumahnya itu di daerah Namgu.
Jadi benar-benar kayak beda arah banget.
Yang bikin saya iri juga.
Kamu beruntung banget karena.
Kamu sempat lihat Kim Seon Ho dari kejauhan.
Shin Mina dari kejauhan.
Jadi mereka masih syuting di sana.
Dan itu juga.
Oh, ternyata masih syuting.
Ya, senang banget sih.
Oke, tapi ini nggak bisa foto dari deket gitu nggak?
Enggak ya? Oh enggak, karena mereka.
Karena saking banyaknya wisatawan waktu itu.
Ya akhirnya mereka nggak mengizinkan.
Buat deket karena.

Feb, kalau di Indonesia.
Antusiasme orang-orang di hometown ini.
Ini besar sekali.
Kalau di Korea Selatan sendiri gimana sih?
Kan kalau weekend karena dia harus bersaing.
Dengan beberapa drakor.
Kayak dari SBS juga, ya kan?
Iya, tapi kalau sejauh yang aku tahu,
Melihat antusias mereka untuk datang ke tempat wisata.
Ke tempat syutingnya.
Itu benar-benar sama aja euforianya.
Kayak di Indonesia sih.
bahkan mungkin lebih besar kali ya
Karena ini negara mereka gitu.
Terus karena mungkin yang disajikan itu hangat banget.
Mengandung unsur keluarga juga.
Yang di mana itu semuanya kayaknya suka gitu loh.
Makanya waktu itu pernah ketemu sama bapak-bapak itu.
Dan dia tahu juga lagunya.
Oh, oke. Emang semua serba apa?
Semua kayaknya terhipnotis ya. Oke.
Terima kasih banyak Febriana Samosir.
Sudah berbagi tips.
Jadi intinya kalau mau ke sana kalau dari Seoul 4 jam ya.
Oke, darat ya, darat 4 jam.
Oke, siap siap. Saya catat, saya masukin dalam itinerary saya.
Kalau Korea Selatan.
Terima kasih kamsahamnida Febriana Shi.
Sampai ketemu lagi.